Semua pasti setuju ya kalau saya katakan kesehatan ditentukan oleh gaya hidup tiap masing-masing orang.
Nah, Anda yang sering berkutat dengan asap kendaraan, asap rokok, dan memakan makanan yang terpapar pestisida secara tidak sadar.
Telah terkena senyawa radikal bebas.
Nah, lalu bagaimana caranya untuk menangkal radikal bebas tersebut?
Juga dibutuhkan asupan makanan yang mengandung zat antioksidan.
Apa saja? Berikut informasinya.
Contoh dampak paparan radikal bebas.
Radikal bebas merupakan partikel kecil yang bisa berasal dari sisa metabolisme tubuh dan asap kendaraan.
Selain penuaan dini, zat ini dapat memicu berbagai macam penyakit.
Untuk mencegah dampak buruk radikal bebas terhadap kesehatan, diperlukan zat antioksidan.
Zat-zat antioksidan antara lain adalah vitamin A, vitamin C, vitamin E, dan juga beta karoten.
Zat-zat tersebut dapat diperoleh dari asupan makanan.
Lalu apa saja makanan yang mengandung zat penangkal radikal bebas tersebut?
Tubuh sebenarnya dapat memproduksi sendiri zat-zat antioksidan.
Namun masih diperlukan tambahan zat antioksidan dari makanan yang kita konsumsi.
Ada di sekitar kita, apa? Buah dan sayur.
Itu yang paling.
Dalam buah dan sayur, kecuali dia mengandung vitamin, mineral, dia juga mengandung antioksidan.
Antioksidan bisa dari vitaminnya dan mineralnya, tapi yang utama lagi di buah sayur ada yang namanya zat warna buah, zat warna sayur.
Itulah antioksidan kuat yang disebut phytochemical.
Penting untuk mengkombinasikan berbagai jenis sayur dan buah-buahan yang mengandung antioksidan itu.
Makan 10 porsi, buang.
Macam buah, 10 warna, satu hari.
Sayur 3 sampai 5 porsi, 3 sampai 5 macam, 3 sampai 5 warna.
Kenapa kok harus macam?
Karena tidak ada buah atau sayur yang kandungan vitamin antioksidannya sempurna.
Bagi penderita penyakit tertentu seperti kolesterol tinggi dan diabetes,
Sangat dianjurkan mengkonsumsi makanan antioksidan untuk menjaga keseimbangan metabolisme tubuh.
Namun bagi penderita diabetes ada takaran khusus.
Bagi orang diabetes hati-hati, nggak boleh makan buah terlalu banyak juga.
Kenapa? Karena di buah terkandung gula juga.
Jadi bagi orang diabetes, makan buahnya nggak perlu sampai 10 porsi, 10 macam, 10 warna.
Cukup 5 sampai 6 porsi, 5 sampai 6 macam, 5 6 warna.
Tapi dipilih buah yang tidak terlalu.
Kenapa? Supaya kadar gula yang ada di buahnya tidak tinggi.
Bahan makanan antioksidan sebaiknya diolah dengan cara direbus atau dikukus.
Agar kandungannya tetap terjaga.
Selain memperbanyak konsumsi antioksidan,
Berolahraga teratur dan istirahat yang cukup juga penting untuk kesehatan.